Beli jajanan, scan aja pakai Motion Pay.
Diterima di semua toko seluruh Indonesia.
Daripada energi gue abis mikirin si Reva yang ngeselin itu.
Mending gue happy happy aja buat ntar malem.
OMG, Mam, aku deg-degan banget.
Gak cuma balikan pacaran sama Boy.
Tapi bentar lagi Boy bakal jadi calon tunangan aku.
Iya dong, apa sih yang enggak buat Tuan Putri yang satu ini?
Makanya kamu itu kalau punya mimpi harus terbang ke langit yang ketujuh sekalian.
Ya udah sana, kamu siap-siap mandi yang cantik, yang rapi.
Karena di kamar kamu itu udah mama siapin baju yang terbaik buat kamu.
Anak geng serigala tuh. Sendirian lagi.
Klub Warrior.
Padahal gue baru memata-matain mereka.

Wah, pingsan nih.
Bawa ke rumah sakit yuk.
Kakinya, kakinya.
Nah, anak mama muncul si cantik.
Sila, kamu sekarang juga siap-siap.
Karena Om Herman.
Dia ngajakin kita dinner sama Boy.
Siapa tahu kan?
Habis itu kita langsung menentukan tanggal pertunangan kalian.
Daripada energi gue abis mikirin si Reva yang ngeselin itu.
Mending gue happy happy aja buat ntar malem.
Aku deg-degan banget.
Gak cuma balikan pacaran sama Boy.
Tapi bentar lagi.
Boy bakal jadi calon tunangan aku.
Emang ya, mama tuh kalau usaha all out banget.
Iya dong, apa sih yang enggak buat Tuan Putri yang satu ini?
Harus terbang ke langit yang ketujuh sekalian.
Kamu siap-siap mandi yang cantik, yang rapi.
Itu udah mama siapin baju yang terbaik buat kamu.
Sama ada makeup artist.
Pokoknya kamu cuma duduk cantik manis.
Bentar lagi aku bakal balikan dan tunangan.
Sama cowok yang aku sayangi dan aku cintai.
Dan kita bakal jadi orang kaya raya.
Luar biasa kan?
Mama udah siapin semuanya.
Dari mulai mobil.
Pokoknya kelihatan kita itu keren, kece, luar biasa.
Iya dong, kan calon menantu mama Sultan.
Siap-siap ya sayang.
Oke, aku ganti dulu ya.
Adek kenapa kok sendirian nangis?
Kamu gak apa-apa?
Maaf, maaf, kakak gak jahat kok.
Kakak pengen nolongin kamu.
Boy bikin anak kecil nangis ya? Ya kali.
bukan sekali gue bikin anak kecil nangis
Coba deh berhenti dulu deh.
Hafal gak rumahnya di mana?
Yuk pulang sama kakak aja yuk.
Daripada kamu sendirian di sini.
Yuk pulang sama kakak yuk.
Gue tuh ke sini karena ngeliat dia nangis duluan.
Tapi dia malah tambah nangis.
Menurut lo gue percaya gitu sama lo?
Loh, emang kenyataannya kayak gitu?
Alah, udah, udah.
Gak usah kebanyakan alasan.
Gue langsung nanya aja deh sama anak kecil.
Karena anak kecil tuh gak mungkin bohong.
Ini kenapa bisa nangis di sini?
Pasti gara-gara kakak ini jahatin kamu ya?
Coba kamu kasih tahu nih ke kakak yang satu ini, bilang.
Tapi emang kamu nangis sendiri tadinya.
Sorry banget ya, gue mesti cabut dulu.
Katanya minta dibeliin obat.
Lo gak boleh ke mana-mana.
Dan lo harus tanggung jawab karena udah bikin anak kecil ini nangis.
Harus berapa kali gue bilang sama lu?
Gue gak perlu tanggung jawab.
Dia nangis sendiri.
Kenapa nyalahin gue terus sih?
Dia itu lebih nyaman sama lu.
Buktinya dia pelukannya sama lo.
Artinya yang harus tanggung jawab lo.
Cari tahu aja dia kenapa.
Ya udah, tapi tetap aja lo gak boleh pergi ke mana-mana.
Sampai semuanya jelas.
Dan gue tau alasan kenapa dia nangis.
Yaudah cepetan cari tahu.
Waktu gue tuh terbatas.
Emang ada yang jahatin Sally?
Sally takut, Kak.
Pas Sally cari-cari, nggak ada.
Emangnya rumah Sally di mana?
Di pondok ramai.
Kalau seandainya Sally dianterin sama kakak yang ini ke rumah, mau nggak?
Aku maunya dianterin sama kakak juga.
Udah belum mikirnya, nggak usah lama-lama deh.
Lo juga seneng kan kalau gue boncengin?
Ada banget orang kepedean kayak gitu.
Sally, ya udah gak apa-apa.
Kakak anterin kamu ya.
Tapi sama kakak itu naik motor gak apa-apa ya?